Kepanikan terjadi ketika seorang oknum ASN melempar bom molotov ke arah pendopo Bupati.
Ketapang. Aksinya berawal saat pelaku terlihat mondar-mandir di halaman parkir pendopo Bupati.
Ketapang. Saat acara pelantikan berlangsung yang dipimpin Bupati Ketapang, pelaku mencoba masuk.
Namun dilarang anggota polisi Pamong Praja. Ia kemudian kembali ke halaman parkir dan mengambil
Bom molotov dari bawah jok sepeda motor. Pelaku langsung melempar bom molotov dan langsung terbakar.
Namun, pelaku berhasil ditangkap polisi Pamong Praja. Diketahui pelaku merupakan ASN aktif di Dinas
Pekerjaan Umum Ketapang, warga Jalan Tentemak, Kelurahan Mulia Baru, Delta Pawan, hingga kini
Polisi masih menyelidiki motif pria berusia 45 tahun itu melakukan aksi nekatnya. Masih dalam.
Pengembangan apa menjadi motifnya, namun sepertinya ada rasa kekecewaan dari pihak pelaku bahwa.
Perihal terkaitnya adalah adanya perihal mutasi yang di lingkungan pejabat.
Administrator Pemda yang mungkin dari putusan tersebut tidak terima.